Apa kita melupakan seseorang?
James adalah anak tengah keluarga kerajaan.
Dia adalah anak yang baik, tapi sering dilupakan.
Apakah kalian pergi?
Ibu telah meminta juru masak untuk membuatkanmu makanan.
Terima kasih, Ibu.
Dan bayi kecil bungsuku, ini makan siangmu.
Di mana punyaku?
Kami tahu betapa kau menyukai apel.
Ya, silahkan pergi dan berhati hati.
Mereka berempat pergi dan segera sampai di hutan besar.
Dan mereka memutuskan untuk menjelajahinya.
Aku pernah dengar ada danau di suatu tempat di hutan ini.
Aku tidak tahu.
Bagaimana denganmu, Terence?
Apa tidak ada yang ingin bertanya padaku sesuatu?
Oh, ayolah, aku kan terlihat.
Aku merasa ada yang hilang.
James, di mana
Mereka berlari kembali dan menemukan James terjerat di dahan.
Menurutku kau berada dalam situasi sulit.
Terima kasih, Alicia.
Lihat, ada jalan di sini.
Dia menunjuk ke jalan sempit yang berkelok-kelok ke bawah.
Mereka mengikutinya dan segera tiba di danau yang luas dan megah.
Jangan pergi terlalu jauh.
apa yang terjadi alicia
Sementara para pangeran tetap tinggal, Alicia dengan senang bermain dengan air.
Hah? Apa itu?
Mereka menatap dengan ngeri saat seekor naga air besar telah menguasai Alicia.
Itu menatap mereka mengancam.
Naga itu berenang pergi bersama sang putri, meninggalkan ketiga saudara laki-lakinya.
Cacing bersisik yang besar itu.
Itu adalah naga air, Terence.
Alan, tenanglah, kita akan menemukan Alicia.
Kita akan membawanya kembali dan mengalahkan monster.
Sayangnya, kuda-kuda itu lari ketakutan sehingga para pangeran berjalan dengan susah payah melewati hutan.
Naga air menyapu danau membawa Alicia ke tempat tinggal yang sederhana.
Tapi penghuninya bukanlah orang yang rendah hati.
Mereka adalah sekelompok pencuri yang bekerja untuk penyihir yang mengerikan.
Terima kasih, sayang. Apa yang kau bawakan untukku?
Beraninya kau, lepaskan aku seorang putri.
Kau membawakanku seorang putri.
Saudara-saudaraku melihat semuanya. Mereka akan datang untukku.
Lebih banyak tahanan kerajaan berarti tebusan lebih tinggi.
Kita akan kaya. Emas berlimpah.
Kau akan masuk penjara saat saudara-saudaraku tiba.
Oh, mereka tidak perlu bersusah payah. Cari pangeran ini dan bawa mereka padaku.
Di ujung lain hutan.
Kita harus cepat.
Hah, apa kau dengar itu?
James mendengar seseorang berteriak minta tolong.
Hah? Ini semua salahmu.
Salahmu karena mengikutiku.
Oh, jika kau memiliki energi untuk berteriak, maka berteriaklah minta tolong.
Ketiga hewan itu duduk dengan sedih di selokan.
Mereka hanya beberapa bayi hewan.
Tolong selamatkan kami.
Bisakah kau keluar dengan cara yang sama saat kau masuk?
Ini semua karena dia.
Dia selalu membawa kita dalam masalah.
Ya, ya, salahkan rubah.
Lihat, jika kau membantu kami, kami akan membantumu jika kau membutuhkan sesuatu.
Bantuan apa yang bisa ditawarkan tiga hewan kecil?
Hahaha, lucunya. Baiklah, kami akan bantu.
Mereka turun perlahan dan mengangkat hewan hewan itu keluar.
Anak singa betina memuja Terence karena kekuatannya.
Anak beruang yang baik hati dan Alan bergaul dengan baik.
Dan rubah serta James baik-baik saja saling menempel.
Kau tidak perlu repot-repot tentangku, aku hanya pembuat onar.
Ya, bagaimanapun, kau masih muda dan aku akan menjagamu.
Mereka berenam berkeliaran di hutan. Mereka menjelaskan keadaannya kepada hewan kecil itu.
Saat kutemukan naga itu, aku akan mengalahkannya.
Ya, aku juga.
Aku juga punya adik perempuan, jadi aku tahu bagaimana perasaanmu saat ini.
Kami akan menemukannya.
Terima kasih si kecil.
Aku rasa aku tidak bisa bantu, aku hanya menyusahkan.
Hmm, rubah kecil, tunggu.
Sementara itu, para pencuri telah menemukan mereka dan memutuskan untuk membuat jebakan bagi hewan-hewan itu.
Kita akan menjebak para pangeran dengan hewan hewan itu.
Anak singa betina berlari melewati semak dan yang lainnya mengejar di belakang.
Dia akhirnya menemukan asal bau itu.
Hmm, itu terlihat enak.
Kau, kau, kau tidak bisa lari begitu saja.
Kenapa ada makanan di sini?
Mereka terjebak dan pencuri keluar sambil tertawa.
Hahaha, kena kalian.
Dan sekarang kita akan.
Untungnya, James tidak tertangkap.
Namun dia telah menemukan rubahnya.
Jangan berkeliaran seperti itu.
Sudah kubilang, aku tidak berguna untukmu atau siapa pun.
Lihat, kita hanya perlu.
Oh tidak, kita telah kehilangan mereka.
Sudah kubilang aku hanya membawa masalah ke mana pun aku pergi.
Di dekat rubah dan berbicara kepadanya.
Lihat, aku cukup banyak tidak terlihat dalam keluargaku juga.
Tapi aku masih berusaha.
Kau membuat kesalahan dan tidak apa-apa.
Kau tidak membenciku?
Sekarang, kau berjanji untuk membantu kami jika kami membantu kau, kan?
Ayo temukan semua orang.
Sekarang kedua pangeran dan hewannya telah dibawa ke penyihir.
Dia sangat gembira.
Sekarang aku memiliki tiga tahanan kerajaan.
Dan apa itu?
Mereka bersama para pangeran.
Kami akan menangkapmu untuk ini.
Kau menyebutnya geraman? Anak kucing kecil yang manis.
Tidak ada yang memperhatikan anak beruang menggerogoti tali singa betina.
Dia akhirnya bebas dan menerkam.
Ya, waspadalah terhadap hewan buasku.
Tapi penyihir itu punya trik.
Dia telah mengubah hewan itu menjadi batu dengan tongkatnya.
Dan dia melakukan hal yang sama untuk beruang itu.
Adik kecil, kami kehilangan dia dalam perjalanan ke sini.
Jadi masih ada saudara yang lain ya?
Kita tidak melihat orang lain.
Pergi dan tangkap dia.
Dan kalian bertiga bisa menunggu dengan tenang.
Setelah beberapa saat, James dan anak rubahnya menemukan tempat tinggal penyihir itu.
Dia, aku bisa mencium baunya.
Hmm, tapi bagaimana masuknya?
Hei, kau mau ke.
Mungkin ada cara lain akan kucari tahu.
Tidak, tunggu, mereka akan menemukanmu.
Memangnya kenapa? Aku hanya rubah.
Kau lebih berbahaya daripadaku.
Di mana kita sekarang?
Tampaknya ini terowongan bawah tanah.
Hmm, aku bisa mendengar suara.
Mereka tiba di pintu jebakan.
Apakah aku jenius atau aku jenius?
Mereka mendorong pintu jebakan dengan hati-hati.
Dan mengintip ke ruang penyimpanan bawah tanah sang penyihir.
James dan Rubah melihat para pencuri saat mereka bergerak dengan berisik.
Lihat semua jarahan yang kita punya.
Kita adalah pencuri terbaik di kerajaan.
Tapi setelah kita menculik pangeran terakhir, kita akan kaya.
Bangsawan kecil yang malang dan hewan peliharaan mereka berubah menjadi batu.
Tidak ada yang bisa mengalahkan penyihir kita dan tongkat batunya.
Begitu pangeran terakhir muncul, dia akan mengubahnya menjadi batu juga.
Para pencuri pergi, dan James serta rubahnya keluar dan pergi ke patung batu.
Kita harus selamatkan mereka. Tapi bagaimana?
james menyamar sebagai pencuri

James menyamar sebagai pencuri dan memperingatkan rubah kecil itu untuk tetap bersembunyi atau dia akan berubah menjadi batu.
Mereka naik perlahan lahan, hati hati, dan langsung menabrak penyihir itu.
Hah, dasar bodoh. Aku belum pernah melihatmu sebelumnya.
Itu karena aku baru di sini.
Ayo pergi dan bantu yang lain mencari pangeran yang lain. Siapa namamu?
Ya, aku James.
Siapa orang baru itu? James?
James? Tidak ada yang namanya James.
Tidak ada. Terence, di mana James?
James, kau adalah pangeran terakhir. Hahaha.
Sang penyihir mencoba menyerang James dengan tongkatnya dan hampir mengubah seluruh ruangan menjadi batu.
James menghindari serangannya, tapi sekarang dia tidak bisa melarikan diri.
Dan sekarang kau bisa bergabung dengan saudaramu dan hewan di lantai bawah.
Tidak begitu cepat.
Hahaha, tangkap James.
James menangkap tongkat itu dan kemudian mematahkannya, menghancurkan mantranya dan melepaskan semua sihirnya.
Kedua bersaudara itu dan Alicia berlari ke atas bersama hewan.
Kau tidak akan lolos dengan mudah. Haiya!
Para pencuri masuk untuk menyelamatkan sang penyihir, tapi.
Waspadalah terhadap hewan buas kami yang luar biasa.
Melihat mereka dipersenjatai dengan hewan, para pencuri melarikan diri.
Karena kau sangat menyukai batu, maka kau akan menyukai sel penjara barumu.
Keempat bersaudara itu mengikat si penyihir dan untungnya dalam perjalanan menemukan kuda mereka, kemudian berpamitan dengan teman-teman baru mereka.
Hahaha, kau adalah salah satu singa betina yang berani.
Dan suatu hari aku akan menjadi besar dan berani.
Lihat, berkat kau kita semua jadi selamat.
Kau juga tidak terlalu buruk.
Hewan-hewan kecil itu kembali ke hutan dan para saudara mengurung penyihir itu di penjara, tapi tidak ada yang mengatakan selamat tinggal.
kuatkan tanganmu untuk saat ini tak ada yang menjastikan
Kehidupan yang sangat.
semoga dapat menjuaskan supaya anda semua akan sait